Informasi selanjutnya tentang Menteri Badan Usaha Milik Negara periode 2011 hingga 2014 Dahlan Iskan.
Diminta keterangan oleh KPK terkait dengan kasus dugaan korupsi pengadaan gas alam cair di PT Pertamina tahun 2011 hingga 2000.
Dahlan tiba di Gedung Merah Putih KPK pada Kamis pagi.
Belum diketahui dengan pasti keterangan apa yang akan didalami oleh tim penyidik KPK kepada Dahlan Iskan.
Sebelumnya Ketua KPK Firli Bahuri pada Juni 2022 lalu.
Mengumumkan bahwa pihaknya sedang menyelidiki kasus dugaan korupsi pengadaan LNG di PT Pertamina tahun 2019.
Hingga berita ini diturunkan, belum ada keterangan resmi dari pihak KPK mengenai pemeriksaan yang dilanjutkan.